Iya, tentang basket gitu. Oh, Baru kan ya?
Pemberi pinjaman dapat mengambilnya kembali.
Ada penggunaan drone yang saya kaget karena begitu sangat presisi dan begitu sangat akurat.